Kamu makan ya, aku suapin.
Dari kemarin kamu belum makan, kamu harus makan, Rama, biar ada tenaga ya.
Aku udah hancur, Angeli.
Rama, untuk apa kamu hancur karena perempuan yang tega menyakiti kamu?
Aku ingat betul siapa kamu.
Sekarang kamu akan benar-benar mati.
Agak nyeri dikit sih.
Mana siluman ularnya?
Apa yang terjadi?
Tadi dia udah kabur.
Abis dilawan sama cowok misterius gitu.
Kita juga nggak tahu siapa.
Ya kan, Rin?
Gak tahu tuh siapa.
Ya udah, kalian gak apa-apa kan?

Kepergok lagi deh.
Iya, tapi kenapa cuci mukanya di sini?
Kenapa nggak di dalam kamar Wisnu?
Pak, Dewi kan cuci muka aja.
Lagian mau cuci muka di sini ataupun di kamar Wisnu juga bukan urusan Bapak.
Baru pertama kali ini dia membentak aku.
Kenapa dia bisa berubah ya?
Hei, bidadariku sayang.
Kamu pasti mau bohongin aku kan?
Kamu pasti mau ketemu sama Rama kan?
Aku kesel sama dia, mah.
Dia mau coba-coba kabur dari aku dan dia kepengen untuk ketemu sama Rama.
Kamu tau gak?
Mama juga gak suka sama siluman ular ini.
Gini-gini berbahaya, Ros.
Daripada kamu pergi, mulai sekarang kamu akan aku kurung.
Aku simpan di dalam brankas di tempat yang aman.
Mendingan dia ini dikurung di brankas.
Jadi gak bisa ke mana-mana.
Benar ya, Ros?
Dari kemarin kamu belum makan.
Kamu harus makan, Rama, biar ada tenaga ya.
Dari kemarin kamu belum makan.
Kamu harus makan, Rama, biar ada tenaga.
Ya.
Aku udah hancur, Angeli.
Rama, untuk apa kamu hancur karena perempuan yang tega menyakiti kamu?
Apa Sinta peduli dengan keterpurukan kamu?
Udahlah, Rama, hentikan semua ini.
Kamu itu gak pantas memikirkan perempuan seperti itu.
aku sudah hancur angelie
Cukup!
Henti!
Semua tuduhan kamu terhadap Sinta.
Dan aku akan buktikan sama kamu, Angeli, kalau cinta tidak seperti itu.
Rama, Rama tunggu Rama.
Rama, Rama tunggu Rama.
Rama, Rama tunggu.
Aku udah sakit dengan situasi seperti ini, Angeli.
Tolonglah, kamu jangan nuduh Sinta seperti itu.
Aku gak nuduh Sinta, Rama.
Kita bisa lihat sendiri.
aku sudah sakit
aku sudah sakit
Mau menerima tunangan dari Eros.
Kita juga lihat semua.
Kak, Kak Sinta tunangan sama Kak Eros.
Putri Sinta tidak mungkin mengkhianati cintanya.
Pasti ada sesuatu yang terjadi.
Aku harus ganti kulit.
Gimana ya?
sepertinya aku harus ganti kulit
Akhirnya aku udah selesai ganti kulit.
Untungnya gak ada yang lihat.
Kamu ngapain ada di kamar aku ya?
Aku tadi nyari Dewi.
Aku kan belum sempat kasih selamat buat pernikahan kalian.
Sama sekalian aku juga kan mau ngajarin Erin karate.
Ya, terus Dewinya ke mana?
Nah itu tadi juga aku masuk sini nggak ada siapa-siapa, Dewi nggak ada di sini.
Selamat ya buat pernikahan kalian.
Iya, makasih ya. Iya.
Iya udah kalau gitu aku pamit mau ke bawah dulu ya ketemu sama Erin.
Ya udah, permisi.
Dewi, kamu di kamar mandi?
Untung aja aku bisa ngeles dari Wisnu.
Aku harus buru-buru jadi Dewi lagi nih.
Udah di sini aja.
Iya, kan jadwal kita latihan biasa.
Loni, Loni. Aku terjebak sekarang. Gimana nih? Aku harus jadi Dewi atau Laura ya?
Kak, boleh nggak latihannya besok aja?
Erin baru pulang nih, masih capek banget ya.
Oh, boleh, boleh. Ya udah kalau gitu kamu istirahat ya.
Kakak pulang aja deh sekarang. Ntar besok lagi ya.
Sorry banget ya, Kak.
Iya, nggak apa-apa kok. Ya udah, permisi ya.